Lo sengaja kan nyelengkat gue?
Enggak kok Kak Dinda, beneran.
Gak nyelengkat sama sekali.
Ih, kayaknya gue gak denger lo deh.
Sal, gimana kamu udah enakan? Udah gak capek lagi kan?
Aku senang banget kamu bisa balik lagi ke sini.
Kak, makasih banyak ya karena kakak tadi udah bantuin nyari saya.
Maaf banget karena saya udah ngerepotin.
Enggak kok, kamu gak ngerepotin kok.
Lagian kamu ngapain sih makasih sama aku?
Aku jadi nggak enak tau.
Karena aku tadi nggak bisa nemuin kamu.
Aldo itu cowok idaman banget ya.
Udah baik, ganteng, gentle lagi.
Parah lu, Pak. Sakit tau.
Makanya kalau ngomong itu volumenya dikecilin dikit.
Kuping gue sakit dengarnya.
Makanya suara hati itu gak usah dikenceng-kencengin.
Ih, gak jelas banget sih lo. Cowok sok ganteng tau gak?
Salma sama Rahma mana ya?
Nggak di sekolah, nggak lagi main, nggak lagi camping.
Kebiasaan ninggalin gua mulu.
Gara-gara lo tau gak?
Lah, kok gua?
Lu tuh yang ngajak berantem.
Si Evan berantem tuh.
Aldo mau ke mana?
Nggak tahu, katanya sih itu ada yang berantem.
Aduh, Kaldo itu baik banget ya.
Dia tuh tipe cowok idaman gue banget.
Yaudah yuk kita ambil makanan aja ya.
Lo tuh sengaja hilang kan tadi?
Gitu kan maksud lo?
Enggak gitu kok.
Salma tuh tadi beneran hilang, beneran tersesat.
Pas kita lagi cari kayu bakar, kita dikejar-kejar sama babi hutan.
Tahu, orang kita berdua saksinya juga.
Gak usah ikut campur.
Harusnya lo yang gak usah ikut campur.
Gue cuma nanya aja kok, Nat.
Gue denger semua.
Lo denger baik-baik ya.
Kalau Salma pura-pura hilang.
Gue bakalan cari dia sampai ke ujung dunia sekalipun.

lo sengaja gak nyelengkat gue
Enggak kok, Kak Dinda, beneran.
Gak nyelengkat sama sekali.
Oh my God.
Aduh.
justru enggak sih ayah
Aduh.
Stop.

Ibu nggak mau tahu.
Kalian semua harus bereskan semua kekacauan ini.
Salma, sebaiknya kamu kembali ke tenda ya.
Jangan bikin masalah kan, Bu?
Bila perlu, ibu akan awasi kamu di depan tenda kamu.
Wah, Ibu perhatian banget deh.
Jangan-jangan ibu fans saya ya?
Kamu itu.
Siap, Bu. Saya balik tenda, Bu.
Duh, sehari gak bikin aku kesel.
Kayaknya tuh nyesel banget.
Baru kali ini gue mandangin coklat sebahagia ini.
Makasih ya, Sal, coklatnya.
Bakalan gua jaga sepenuh.
Jiwa.
Coklatnya sih biasa.
selamat malam salma
selamat malam salma
enggak sumpah gua nggak tahan banget
Pokoknya kalian berdua harus baikan sekarang juga.
Selama ini tuh gue udah diem.
Dan gue udah selalu nurut sama dia, Ev.
Tapi kali ini gue udah bener-bener sakit hati.
Jadi sekarang lo udah tahu kan siapa yang harusnya minta maaf duluan?
Beb, susul dong.
Selama ini kita berdua selalu ngikutin lo.
Tapi nggak selamanya kayak gini juga dong.
Apaan sih mereka berdua?
nggak ada yang
Oh, jadi itu coklat lo, Nat.
Aduh, diri lo.

maaf nat pecah pecah
Aduh, aduh, aduh.
Ampun, aku nggak sengaja. Aduh.
Sorry Nat, gua nggak sengaja, Mat.
aduh jangan jangan ya anak disiksa sama nat
jangan lari lo

Gak bisa. Masalahnya, coklat yang dia embat tuh coklat dari Salma.
Sampai jumpa.
hei itu coklat pustaka
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.